Kinta pilek, Pa.
Tapi kenapa muka kamu sampai pucat begitu?
Kinta capek, Pa.
Habis jaga semalaman di rumahnya Naura.
Kita juga ogah, Pa.
Kamu sekarang sudah berani ya.
Keluar rumah tanpa izin sama mama?
Soalnya tadi aku buru-buru mau nonton.
Jadi aku lupa.
Buru-buru karena Oki maksa untuk nonton.
Atau buru-buru karena kamu sudah gak sabar pengen nonton sama Oki?
Ya masa salah aku sih?
Kalau misalnya si Oki yang ngebet nonton.
Masa aku yang disalahin?
Mama bukan orang bodoh.
Kamu adalah anak mama.
Karena Mama tadi tanya.
Kamu tidak langsung jawab.
Mama akan telepon teman-teman kamu.
Yang tadi kamu bicarakan.
Mama mau bicara sama mereka.
Apakah benar kamu pergi sama mereka?
Telepon aja ya.
Lebay banget, gak perlu.
Berarti Mama bener dong.
Kamu pergi cuma berduaan sama Oki.
Ma, udah dong, Ma.
Terus dia enak-enakan gitu.
Mama kesel kan jadi aku?
Ya aku kesel lah.
Ya lagian kalau misalnya dia gak jadi orang sukses.
Yang rugi siapa?
Kok kamu sekarang jadi malah mendoakan Oki jadi sukses?
Kamu tuh salah apa sih?
Ya enggak gitu.
Tapi letak salah aku di mana?
Papa nyekolahin dia itu buat investasi.
Dan investasi itu kan buat nyari keuntungan.
Udah ya, gak usah dibahas lagi ya.
Ini udah malem.
Jadi aku harus istirahat.
Yang salah.
Kamu tolong jelasin sama kakak.
Kalau aku nggak diantarin sama Mas Rey.
Mungkin Oki masih di jalanan.
Dan Oki bisa nyasar nggak tahu ke mana.
Karena Oki kan gak tau jalan, Kak.
Kenapa kamu kesasar?
Tengah jalan sama Non Tiara.
Untung ada Mas Rey.
Mas Rey itu yang udah bikin semua orang repot.
Arka tuh harus jagain rumah kita.
Supaya Mas Rey itu gak gangguin kita.
Oki ngerti itu.
Oki tahu Mas Arka itu sangat baik.
Tapi setelah Oki ketemu sama Mas Rey.
Mas Rey bukan orang jahat kan?
Mas Rey mau nganterin Oki sampai sini.
Kalau Kak Naura gak bakal kenapa-napa.
Kamu tuh jangan mau percaya sama dia.
Dia itu tukang bohong, Oki.
Dia itu pasti datang.
Jangan kamu bicara sama dia lagi.
Kamu ketemu sama dia lagi.
Dan jangan pernah kamu berhubungan sama dia lagi.
Kinta pilek, Pa.
Tapi kenapa muka kamu sampai pucat begitu?
Kinta capek, Pa.
Habis jaga semalaman di rumahnya Naura.
Ngapain kamu di sana?
Kita juga ogah, Pa.
Tapi di situ ada Arka.
Dan kalau misalnya.
Kinta gak nemenin Arka.
Kalau Arka berdua-duaan sama Naura gimana?
Kita kan gak mau kayak gitu.
Ini sudah benar-benar keterlaluan, Kinta.
Kamu sampai sakit-sakit begini?
Ini bener-bener udah keterlaluan.
Adik kamu Kinta itu.
Begadang malam-malam seperti satpam.
Hanya gara-gara nemenin Arka di rumah Naura itu.
Bukan salah Arka.
Mungkin itu keputusan Kinta.
Kamu ini bisa-bisanya belain.
Sahabat kamu itu daripada adik kamu sendiri.
Pokoknya kamu sampaikan sama sahabat kamu itu ya.
Bahwa ini adalah peringatan terakhir.
Kalau hal ini terjadi lagi.
Jangan salahkan Papa.
Kalau terjadi sesuatu sama perempuan itu.
Sebagai sahabat, Rey ada di pihak Arka.
Rey gak suka cara papa.
Ngancem-ngancem kayak barusan.
Untung aja Rey gak kenalin pacarnya.
Jangan-jangan ke pacar Rey.
Papa juga bisa setega itu.
Kamu sekarang mau menentang papa kamu sendiri?
Rey gak bermaksud menentang.
Rey cuma pengen bikin papa sadar.
Aku tuh bingung, Bu.
Kayak keadaan tuh semakin.
Semakin semrawut gitu.
Mas Rey udah berani deketin Oki.
Belum lagi Oki yang pergi sama Tiara.
Ditambah lagi Mbak Kinta.
Nemenin Mas Arka.
Jagain rumah ini.
Kapan ya semua ini tuh berakhir?
Sebenarnya ibu setuju sama omongan Arka.
Solusi dari ini semua.
Nikah saja sama Mas Arka.
Masa sih pernikahan ini tuh.
Bisa terjadi cuman karena alasan ini.
Bukan untuk ingin bersama-sama selamanya.
Kadang-kadang keadaan memaksa kita.
Untuk mengambil keputusan yang teraman.
Bukan yang ideal.
Sepertinya sebelum aku bisa ngambil keputusan, Bu.
Aku harus ketemu dulu.
Sama keluarga Mbak Kinta.
Untuk apa, Naura?
Kamu kan tahu.
Sikap mereka terhadap kamu.
Aku gak mau ada yang sakit hati.
Dan aku mau semua itu.
Ada pada keputusan yang sama.
Siapa yang akan menikah dengan Arka.
Aku atau Mbak Gita?
Kamu yakin mereka akan dengar kamu?
Insya Allah, Bu.
Karena itu bukan masalah hidup aku aja.
Tapi hidupnya Mbak Kinta juga.
Jadi keputusan ini tuh harus diambil secara musyawarah.
Kamu datang ke rumah saya?
Kalau kedatangan saya ini tidak diharapkan.
Kalau udah tahu.
Kenapa kamu masih berani datang ke sini?
Maksudnya apa sih?
Saya datang ke sini.
Karena ada yang ingin saya obrolin sama keluarga ibu.
Untuk mengambil keputusan musyawarah.

Kamu pikir rumah saya ini kantor kelurahan?
Bisa pakai musyawarah segala.
Dan memangnya kamu ini siapa?
Kok bisa-bisanya ngajakin saya dan keluarga saya untuk musyawarah?
Mikir dulu dong.
Gak salah denger.
Tentang siapa yang akan menikah dengan Arka.
Aku atau Mbak Kinta?
Sombong kamu.
Sampai jumpa.